Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief bercuit soal setan gundul yang muncul di tengah perjalanan perjuangan Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Andi mengatakan setan gundul itu memberikan masukan kepada Prabowo yang menurut Andi Arief sesat.
Dalam cuitannya, Andi menyebut dalam perjalanan koalisi Adil Makmur muncul elemen setan gundul yang tidak rasional.
Mendominasi dan celakanya Prabowo Subianto mensubordinasikan dirinya.
Setan gundul inilah yang memasok kesesatan kemenangan 62%.
Lebih lanjut, Andi mengatakan Partai Demokrat hanya ingin melanjutkan koalisi dengan partai-partai politik pengusung Prabowo Sandi dan juga rakyat.
Dan bukan dengan setan gundul.
Jika setan gundul masih hadir, Andi mengancam Demokrat bakal memilih jalan sendiri.
Dan cuitan Andi Arief.
Reaksi dari Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Slamet mengaku tidak paham dengan yang dimaksud oleh Andi Arief.
Dalam pernyataannya, seperti kami kutip dari laman detik.com,
Slamet mengaku bukan paranormal, jadi bukan posisinya untuk melihat hal yang goib.
Cuitan Andi Arief juga direspon oleh politisi ataupun politikus PKS Hidayat Nur Wahid.
Ia mengatakan tidak mengerti apa yang dimaksud dengan setan gundul versi Andi Arief.
Lebih lanjut, Hidayat Nur Wahid menyatakan justru Demokratlah yang menyebut.
Survei internalnya menyebutkan 62% Prabowo menang.
Namun pernyataan yang dilontarkan Hidayat Nur Wahid.
Dibantah oleh Ketua DPP Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Jansen justru mempertanyakan informasi yang didapat Hidayat Nur Wahid itu.
Lebih lanjut, Jansen menegaskan tidak mungkin Demokrat mengatakan Prabowo menang 62% di pemilu kali ini.
Di sisi lain, Partai Demokrat bakal mengatakan hal yang sama untuk Joko Widodo.
Bahwa sang capres petahana tidak akan menang 60%.
Lantaran menurutnya banyak muncul suara ketidakpuasan dari masyarakat.
Tensi politik di tanah air masih menghangat usai gelaran pemilu 2019.
Sempat ada dorongan agar segera dilakukan rekonsiliasi namun belum terwujud.
Bulan Ramadan diharapkan mampu meredam suasana politik di tanah air.
Ramadan tahun 1440 Hijriah jatuh pada esok hari, hari Senin, tanggal 6 Mei 2000.
Kementerian Agama telah menetapkan 1 Ramadan 1440 Hijriah jatuh pada 6 Mei.
Bulan Ramadan tahun ini sekaligus bertepatan dengan hiruk pikuk politik yang masih terjadi usai Pileg dan.

Calon presiden nomor urut

Momentum Ramadan diharapkan sejumlah pihak bisa meredam tensi politik, polarisasi, dan mempersatukan masyarakat khususnya umat Islam.
Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Bambang Soesatyo meminta kedua kekuatan politik tidak membuat kegaduhan dan menciptakan perdamaian.
Sementara itu, Imam Besar Masjid Istiqlal, Nazaruddin Umar berharap Ramadan dapat menjadi rahmat bagi semua pihak.
Ia juga memohon agar semua pihak tidak saling mencela saat Ramadan karena menahan diri adalah salah satu bagian ibadah puasa.
Sebelumnya dalam acara Multaqo Ulama yang dihadiri ulama, Habib, dan cendekiawan Muslim,
Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Said Aqil Siradj mengajak masyarakat agar menjaga stabilitas bangsa.
Ukuah Islamiyah dan keamanan memasuki bulan Ramadan.
Dan saya menghimbau kepada seluruh saudara-saudaraku sebangsa tanah air.
Wabil khusus warga ulama tidak boleh melakukan gerakan-gerakan yang inkonstitusional.
Sehingga mengganggu stabilitas keamanan, mengganggu ketenangan kita sebagai bangsa yang bermartabat.
Bangsa yang berbudaya, bangsa berakhlakul karimah.
Kami mohon pada semuanya agar menerima dengan besar hati.
Hajatan politik Akbar memang sudah selesai.
Meski begitu, polarisasi dan kegaduhan politik tidak serta-merta selesai.
Kehadiran bulan suci Ramadan diharapkan mampu memberikan kesejukan bagi masyarakat.
Di tengah hangatnya iklim politik pasca pemilu 2019.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, memaknai bulan Ramadan di tengah suasana politik yang masih hangat usai gelaran pemilu.
Di satu sisi setiap aktor ataupun elit politik tentu memiliki kepentingan masing-masing begitu, kepentingan politik.
Namun di sisi lain persatuan masyarakat khususnya umat Islam juga sangat penting.
Apalagi setelah polarisasi yang cukup tajam di tahun tahun politik ini.
Bagaimana kemudian meredam tensi politik di bulan Ramadan dan seperti apa harusnya semua pihak menyikapi bulan Ramadan ini.
Tapi kemudian kita tahu ada nuansa politik.
Apalagi tanggal 22 Mei nanti pengumuman resmi dari KPU untuk siapa yang akan menang Capres-Cawapres.
Kita akan bahas malam hari ini.
Di studio sudah hadir Bang Arya Sinulingga, juru bicara TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Bang Arya.
Sehat. Dan juga di ujung sudah ada Kang Ujang Komarudin, analis politik dari Universitas Al Azhar Indonesia.
kang ujang selamat malam apa kabar
Gimana Kang puasanya hari pertama?
Luar biasa lancar ya.
Dan lewat sambungan telepon sudah terhubung ada Bang Ferry Juliantono, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Bang Ferry, selamat malam.
Selamat malam, Mas Renhat.
Minta maaf nggak bisa ke studio, nggak kejar nih Mas Reinhard.
Bang Arya geleng-geleng kepala ini.
Salam juga Mas Arya.
Ditunggu pada lama Bang Arya.
Oke, sebelum saya akan ke Bang Ferry, saya akan ke Bang Arya dulu kalau gitu.
Bang Arya, ini kan tahun politik iya, tapi ini bulan Ramadan.
Agak spesial tentu bagi umat Islam karena ini adalah bulan suci penuh berkah.
Tapi spesial lagi bahwa ternyata di bulan ini juga kita bersama momentumnya dengan bulan bulan politik.
Ada nuansa politik masih sangat terasa.
Kalau dari elit politik sendiri, Bang Arya, di teman teman TKN juga.
Bagaimana memaknai satu hal bahwa
Oke, kita ada urusan politik, tapi di sisi lain kita juga tahu bahwa ini bulan yang seharusnya menyejukkan bagi semua orang.
Saya rasa kita seharusnya bukan bulan Ramadan pun memang harusnya kita menjaga kedamaian.
Menjaga silaturahmi, menjaga sebuah tensi politik jangan dibuat tinggi supaya publik juga rakyat tidak terlalu kebingungan gitu ya.
Tapi apalagi kita masuk bulan Ramadan, di mana kita memang Indonesia ini kan mayoritas umat Muslim dan wajar sekali.
Suasananya, iklimnya itu akan sangat terasa dan kita kan memang di Indonesia sangat terasa.
Dan keseharian kita juga sangat terasa dari sisi langkah-langkah juga begitu, aktivitas kita juga begitu.
Dan ini akan mempengaruhi juga ke dalam tahapan tahapan, walaupun dalam tahapan proses politik yang ada si pilpres ini.
Ini kami percaya bahwa ini akan membuat kita akan semakin gampang bersilaturahmi.
Saya sih berharap ini adalah bulan yang membuat.
Semuanya lebih gampang berkomunikasi, lebih gampang untuk saling mengerti.
Juga menahan diri untuk tidak melakukan tindakan tindakan yang bisa membuat kondisi masyarakat lebih tidak baik lagi.
Agak-agak menurunkan tensi dong di bulan ini.
Saya rasa itu pasti ya, tapi yang pasti kita malah akan makin memperkuat silaturahmi.
Jadi dari TKN kita akan bangun komunikasi lebih banyak kepada teman-teman BPN.
Lebih banyak komunikasi yang lebih baik lagi dengan masyarakat.
Dan juga menggerakkan tokoh-tokoh untuk mulai memasuki ruang-ruang kita untuk menjadi kondisi politiknya lebih kalem lah, lebih adem lah.
Oke, kita ke Bang Ferry kalau gitu.
Bang Ferry, bagaimana kalau di BPN? Tadi sudah ada dari Bang Arya menjelaskan bagaimana kemudian TKN dan juga Bang Arya secara pribadi.
Menyikapi bulan Ramadan dan juga ada nuansa politik saat ini.
Kalau dari teman-teman BPN bagaimana, Bang Ferry?
Makna bulan Ramadan yang juga bersamaan dengan momentum politik ini apa?
Ya, pertama kita harus mengucapkan
Selamat ibadah Ramadan buat yang menjalankannya.
Dan kemudian saya juga kebetulan melaksanakan ibadah puasa.
Secara fisik sih ya hari pertama ini aja agak penyesuaian gitu.
Tetapi harusnya ibadah Ramadan, puasa selama bulan Ramadan tidak harus mengganggu aktivitas.
Kita bisa tetap menjalankan aktivitas seperti biasanya.
Bahkan banyak sekali malah kegiatan-kegiatan yang harus ditambah.
Selain kegiatan yang sifatnya duniawi, itu juga yang kegiatan-kegiatan yang sifatnya apa inilah.
Jadi saya kalau dengan Mas Arya Sinulingga sebelum Pilpres juga sering telepon-teleponan.
CS ini ya teman ini ya.
Saya heran malah pas waktu Pilpres Mas Arya nggak pernah telepon-telepon saya.
Baru belakangan ini nih.
Setelah melihat hasil quick count terus kemudian tiba-tiba mau telepon lagi nih.
Jadi gini Mas Renhat, jadi kalau bagi Badan Pemenangan Nasional, aktivitas kami sekarang kan sedang melaksanakan proses rekapitulasi suara.
Masih mengawal ya Bang Ferry ya?
Oleh internal Badan Pemenangan Nasional dan juga partai-partai koalisi dalam melaksanakan pengawasan proses rekapitulasi suara dalam pemilu legislatif. Kemudian pada saat yang sama.
Tapi itu adalah ruang-ruang bagi demokrasi yang dimungkinkan oleh semua pihak untuk menyampaikan.
Dan kalau misalkan nanti kita atas dasar dugaan pelanggaran tersebut.
Menggunakan ruang demokrasi untuk melakukan kegiatan yang dimungkinkan secara konstitusional.
Apalagi misalkan dilakukan di bulan suci Ramadan, bukan berarti terus kemudian kita apa.
Itu konstitusional ya Bang Ferry ya?
Tidak, iya, sama sekali enggak, dan tidak mengganggu ibadah.
Tapi agak ngerem-ngerem nggak? Agak ngerem-ngerem emosi mungkin atau tensi-tensi tertentu?
Kalau itu saya dengan Mas Arya nggak pernah emosi meskipun berbeda pendapat gitu.
Pak Prabowo Subianto, Pak Sandiaga Uno kan selalu tensinya dari sejak awal pun juga.
Selalu menyampaikan pesan-pesan yang sifatnya baik untuk semuanya.
Misalkan tentang isu soal ekonomi, itu kan isu untuk semuanya.
Ya, baik, Bang Ferry.
Selalu begitu kok.
Oke baik Bang Ferry, saya ke Kang Ujang kalau gitu.
Dilihat dari perspektif sosial politik bahwa kita kemarin sempat agak tajam polarisasinya.
Kemudian ini momentumnya bersamaan begitu.
Kang Ujang melihat ini bagaimana?
Ada dua hal yang saya jelaskan.
Pertama, Ramadan ini kan ada dua hal.
Pertama adalah hablum minallah.
Jadi Ramadan momentum perbaikan diri kita untuk katakanlah memperbaiki diri untuk dekat dengan Tuhan.
Yang kedua, apa?
Nah, ini hubungan politik nih.
Nah, jadi ketika kemarin ada katakanlah saling serang, ada adu argumen yang katakanlah saling nyinyiran, ya kan.
Lalu saling memfitnah, mohon maaf ya kan, lalu saling menebar hoak.
Nah, inilah bulan yang evaluasi.
Merefleksikan diri bahwa ada apa kemarin ya kan ketika kita melakukan kesalahan kesalahan itu.
Maka muncullah yang namanya tadi kita harus tadi mengoreksi diri.
Bahwa selama ini kita melakukan ada hal yang salah.
Nah, momentum Ramadan adalah momentum evaluasi diri.
Jadi selain hubungan kita baik dengan Tuhan, hubungan kita juga harus baik dengan manusia.
Nah, inilah konteksnya konteks politik.
Nah, oleh karena itu kedua kubu ini sejatinya merefleksikan diri ya tadi.
Mengevaluasi apa sih yang sudah dilakukan.
Ya kemarin katakanlah sangat keras, hampir kampanye 8 bulan.
Ya kan kita masyarakat juga apa namanya banyak menyaksikan kegaduhan kegaduhan itu.
Oleh karena itu hari ini adalah hari Ramadan pertama.
Kita merefleksikan diri.
Bahwa mengevaluasi diri itu lebih penting.
Untuk agar dengan Tuhan itu baik, dengan manusia juga baik.
Ketika kita baik dengan manusia, maka hubungan kedua kubu itu akan baik-baik saja.
Jadi jangan memperkeruh suasana.
Oleh karena itu, evaluasi diri tadi menjadi penting bagi kita semua, termasuk dua kubu itu.
Nah, apa ujungnya?
Ujungnya nanti rekonsiliasi.
Itu yang penting.
Itu bagian daripada evaluasi kita di bulan Ramadan ini.
Jadi kalaupun ada rekonsiliasi itu justru tepat di bulan ini misalnya menurut Kang Ujang atau gimana?
Kita tahu Ramadan itu belum penuh berkah.
Nah, salah satu indikasinya yang saya katakan ini kita menahan diri.
Menahan diri dari tidak menyerang orang lain.
Menahan diri tidak berkata yang seenaknya.
Menahan diri tidak berbuat dosa.
Nah, lalu apa?
Kita implementasikan ini ya kan, lalu lakukan dalam konteks perilaku politik.
Nah, perilaku politik itu adalah bagaimana tadi.
Mensinergikan atau melakukan rekonsiliasi dengan dua kubu.
Inilah momentum yang terbaik.
Karena bulan yang penuh berkah, penuh rahmah dan penuh maghfirah.
Saya boleh mengutip hadis Nabi.
Jadi awalnya adalah rahmah, lalu tengahnya maghfirah, dan akhirnya itqum minan nar.
Inilah bulan penuh keberkahan.
Jika kedua kubu melakukan rekonsiliasi adalah momentum yang terbaik dan momentum yang sangat tepat.
Untuk membangun Indonesia yang lebih baik. Sebelum sebelumnya.
Sebelum-sebelumnya Kang Ujang melihat apakah sudah ada arah-arah ke sana atau

Jadi bagaimana kemudian melihat itu dan tentu kan ada kepentingan politik satu sisi.
Tapi di sisi lain bahwa kemudian kita tahu para elit tentunya diminta untuk agak lebih tenang, lebih kalem.
Supaya di bawah juga tidak begitu terjadi gesekan. Tapi dijawabkan nanti.
Kang Ujang, kita harus break terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Baik, Anda kembali di Prime News. Sebelum saya ke Bang Arya dan juga Bang Ferry, saya lanjutkan dulu ke Kang Ujang. Kang Ujang tadi kan sempat menyinggung soal rekonsiliasi. Yes. Menurut Kang Ujang, apanya yang perlu direkonsiliasi? Tadi Bang Ferry katakan hubungan Bang Ferry misalnya dengan Bang Arya baik-baik saja, kawan gitu kan, sekawan dekat. Apanya menurut Kang Ujang yang perlu direkonsiliasi, kemudian memang itu menjadi tujuan utamanya? Loh, tadi pagi saya diwawancara oleh media dari Malaysia.

Nah, oleh karena itu respon muncul dari Multaqo Ulama itu kan. Nah.
Nah, di sinilah sebenarnya saya ingin mengatakan ini kan ada katakanlah perang pemikiran.
Nah, tapi saya melihatnya adalah Multaqo inilah respon dari adanya Istimewa Ulama tiga.
Ini bukan sesuatu yang biasa loh adanya istimewa tiga ini.
Jadi berbalasan begitu ya? Iya, karena.
Nah, oleh karena itu momentum ini Ramadan ini kan adanya.
Pertemuan pertemuan ulama yang merekomendasikan.
Katakanlah tadi rekomendasi 5 dari istimewa, ya kan.
Lalu Multako yang 8.
Rekomendasinya. Ini seharusnya adalah.
Mensinergikan dua kekuatan ini.
Bukan untuk mengkontradiktifkan.
Nah, oleh karena itu kok baik baik saja.
Nah ini yang harus nanti.
Antara Istimewa Ulama 3 dengan Multaqo ini.
Menjadi sesuatu sinergi yang demi kebaikan.
Istimewa ulama tiga adalah ulama.
Di Multaqo juga ulama, sama-sama.
Sinergi antar ulama luar biasa.
Oleh karena itu rekonsiliasi ini menjadi penting.
Bukan hanya di kalangan ulama.
Ulamanya juga harus rekonsiliasi.
Kubu 02 juga harus rekonsiliasi, masyarakat juga harus rekonsiliasi.
Nah, oleh karena itu inilah.
Sebenarnya tadi saya katakan momentum.
Ramadan adalah momentum evaluasi diri.
Selama ini misalkan ulama.
Yang mohon maaf dalam tanda petik.
Merasa menang sendiri juga nggak boleh.
Karena saya mesantren 6 tahun.
Terhadap kiai dan ulama.
Tapi dalam konteks sebagai manusia.
Ulama juga manusia biasa.
Ada kesalahan yang perlu kita kritik dan beri masukan.
Nah, oleh karena itu kondisi.
Pasca pilpres yang ada rekomendasi.
Istimewa ulama yang 5 poin itu.
Yang salah satu poinnya itu.
Dalam konteks ingin mendiskualifikasi ini.
yang akan berbahaya. Oleh karena itu.
Ini perlu tadi rekonsiliasi itu.
Saya bilang Indonesia dalam keadaan baik-baik saja.
Kepada TV Malaysia. Kenapa?
Karena kita akan melakukan rekonsiliasi.
Pilpres akan diumumkan tanggal 22.
Pemenangnya akan diketahui ya kan.
Lalu katakanlah kalau ada sengketa.
Kita tetap ke jalur hukum. Kita punya sejarah.

Akan juga katanya akan ada tumpah darah.
Lain sebagainya kan ada berdarah.
Tapi tidak ada. Kita tidak punya sejarah.
Untuk ribut-ribut itu. Begitu.
Baik, Bang Arya, bagaimana menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Kang Ujang?
Singgung juga soal rekonsiliasi dan lain sebagainya itu gimana?
Kita sepakat ya, setelah.
Kemarin selesai pencoblosan suara.
Itu Pak Jokowi jelas, itu memberikan kita.
TKN dan juga beliau membuka.
Ruang yang namanya komunikasi.
Membuka ruang yang namanya silaturahmi.
Membuka ruang yang namanya.
Sampai kan ada.
Orang yang diutus oleh Pak Jokowi untuk bertemu.
Pak Prabowo itu lebih kepada untuk.
Menurunkan tensi, bukan soal.
Supaya Pak Jokowi menerima.
Quick count, bukan, tapi lebih kepada.
Turun dan sekarang ini adalah momentum.
Kita kembali bersama-sama gitu.
Sama-sama membangun bangsa.
Yang menang seperti kata.
Quick count dan kenyataan yang sekarang.
Di real count-nya gitu ya secara bertahap.
Ataupun nanti yang lain atau apa pun itu.
Itu harus kita sama-sama.
Terima gitu. Dan kita harus.
Bersama-sama juga untuk menyatukan.
Tapi mungkin nggak sih Bang Arya itu terjadi?
Misalnya dalam katakanlah di bulan Ramadan ini.
Mengingatkan kemarin ini kan.
Ketat ya, maksudnya polarisasi di masyarakat juga.
Sangat terasa, sangat tajam.
Bagaimana mewujudkan itu, Bang Arya?
Saya justru sangat senang ya akhir dari.
Proses pemilu ini ada di.
Bulan Ramadan gitu. Itu sangat baik.
Itu posisi yang sangat baik sehingga.
Indonesia ini kan mayoritas.
Muslim gitu ya. Jadi akan.
Penerimaannya akan sangat baik gitu. Jadi.
Rekonsiliasinya akan lebih.
Malah bisa dipercepat. Saya berharap.
Bulan Ramadan ini menjadikan kita.
Rekonsiliasinya lebih baik dan lebih cepat dari.
Oke, baik. Bang Ferry, selamat malam.
Masih tersambung ya? Ya, Baik, baik.
Menurut saya begini, kan tadi disampaikan oleh.
Pak Ujang bahwa ini.
Urusan manusia dengan.
Urusan dengan Tuhan. Bulan Ramadan.
Itu ngajarkan kita.
Hubungan manusia dengan manusia.
Itu tidak boleh terputus.
Hanya karena kemudian kita punya.
Dan juga harus.
Semua tahu bahwa.
Pada pemilu 2019 ini.
Partisipasi masyarakat kan tinggi sekali.
Partisipasi masyarakat.
Tinggi sekali itu bukan saat.
Mereka juga ikut terlibat dalam proses.
Dan juga memberi penilaian.
Mas Pak Ujang.
Kami di BPN.
Setiap hari menerima banyak sekali.
Masukan baik berupa.
Mengenai pelaksanaan pemilu.
Apakah pemilu presiden maupun pemilu legislatif.
Atas dasar masukan dari bukti-bukti.
Tersebut kami melakukan sortir.
Kemudian melakukan seleksi.
Dan kemudian kami menyampaikan kepada
Pihak-pihak yang berkompeten dalam hal ini.
Apakah Bawaslu ataukah.
DKPP. Nah, itu.
Ruang-ruang demokrasi yang dimungkinkan.
Standingnya adalah bahwa.
Kami berpendapat dari BPN.
Bahwa pelaksanaan pemilu presiden.
Pemilu 2019 ini.
Kami punya evaluasi.
Yang menyeluruh bahwa.
Yang pertama, kami.
Beranggapan, berpendapat bahwa.
Telah terjadi dugaan.
Institusi negara untuk kepentingan.
Kalau memaknai kata rekonsiliasi itu bagaimana?
Bang Ferry yang tadi sempat disampaikan.
Dulu ada dugaan pelanggaran terhadap.
Penggunaan sumber daya dan
Keuangan negara untuk pemilu presiden ini.
Pemilu 2019 ini.
Kemudian ada dugaan.
Pelanggaran terhadap kebebasan pers.
Kemudian keempat yang tidak kalah.
Pentingnya sekarang ini.
Lebih, sekarang udah 450.
Penyelenggara pemilu yang meninggal.
Dan kemudian juga ribuan lebih dari 3.000.
Orang yang kemudian masih dirawat di rumah sakit.
Nah, ini masalah ini standing kita.
Dan kami mempertimbangkan.
Bahwa ini adalah sesuatu yang.
Merupakan evaluasi kami.
Belum lagi ditambah yang terakhir.
Dari soal apakah data
Salah input atau salah.
Perhitungan dan lain sebagainya.
Kemukakan itu merupakan.
Satu yang menjadi.
Penting untuk kita sampaikan.
Ini sama sekali tidak akan.
Merusak suasana bulan Ramadan.
Tidak akan merusak.
Antar manusia kita.
Tetapi ini adalah sesuatu yang penting.
Buat masyarakat karena ini bukan.
Lagi persoalan 02 ke 01.
Rekomendasi Ijtima Ulama.
Mereka juga merupakan bagian.
Dari masyarakat yang memberi.
Kami juga berpendapat bahwa ini bukan.
Urusan ijtima ulama, bukan.
Urusan 212 untuk menganggap bahwa.
Pelaksanaan pemilu kali ini.
Dugaan pelanggaran dan kecurangan.
Jadi ini masyarakat juga punya hak.
Untuk menilai dan demokrasi.
Saya pikir punya ruang untuk.
Menyelesaikan. Demokrasi pun.
Juga memiliki mekanisme.
Untuk bisa menyelesaikan masalahnya.
Jadi biarkan proses ini.
Kami tentu bagi apalagi.
Ramadan dengan sebaik-baiknya.
Tetapi Kami juga. Bang Ferry.
Berpendapat bahwa kalau kompetisi.
Sandiaga Uno itu pemain basket.
Biasa berkompetisi, kalau menang biasa.
Kok kalau soal itu.
Bang Ferry, bicara mengenai.
Standing kita tuh seperti itu.
Bicara mengenai proses penyelesaian ruang-ruang.
Tadi juga sempat disinggung kan.
Bagaimana kemudian kalau kemudian ruang
Penyelesaian itu tadi Bang Arya katakan, Kang Ujang katakan.
Lewat jalur rekonsiliasi.
Di bulan Ramadan ini?
Kalau hubungan itu nanti pasti ada.
Undangan kok, nggak usah disuruh.
Ada undangan dari Menteri A, Menteri B.
Ngundang sholat taraweh bareng.
Misalkan ada kegiatan.
Tapi jangan kemudian mencederai prinsip-prinsip.
Yang kami sampaikan sebagai.
Standing kami dasar.
Oke baik, Bang Ferry, kita break dulu ya.
Kita break, nanti kita lanjutkan lagi. Saya juga akan menyinggung soal.
Misalnya bagaimana pertemuan pertemuan yang
Belakangan ini terjadi misalnya antara Jokowi.
Dengan AHY dan lain sebagainya. Apakah ini
Kemudian memang jalan menuju ke arah sana.
Dan bagaimana BPN menyikapinya? Kita akan bahas.
Usai jeda, Prime News akan segera kembali saat lagi.
Sebelum saya akan ke Bang Arya dan juga.
Kang Ujang. Bang Ferry, yang jelas.
Belakangan ini kita tahu apakah ini
Kemudian bagian dari menuju ke silaturahmi.
Politik dan sebagainya atau apa kita juga belum tahu.
Pertemuan yang sudah dilakukan.
Misalnya antara Pak Jokowi dengan AHY.
Sempat tadi Bang Arya menyinggung.
Sempat ada upaya penjajakan lah.
Dengan Pak Prabowo lewat utusan.
Begitu ya Bang Arya ya, menunjuk Pak Prabowo.
Ada pertemuan juga.
Dengan Pak Jokowi.
Apakah kemudian pertemuan pertemuan ini bisa
Berlanjut lagi Bang, misalnya dengan Partai Gerindra.
Misalnya, bagaimana untuk membangun
Silaturahmi politik dan komunikasi.
Saya sudah konfirmasi dengan.
Pihak Partai Demokrat bahwa.
Kehadiran Mas AHY ke istana.
Atas undangan pribadi.
Kepada pribadi Mas AHY.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Zulkifli Hasan.
Karena Pak Zulkifli Hasan.
Adalah Ketua MPR RI.
Jadi kalau kami dari Partai Koalisi Adil dan Makmur.
Semua partai koalisi.
Perhitungan rekapitulasi suara.
Jadi tidak pada.
Tempatnya atau waktunya.
Sekarang kita menentukan langkah-langkah.
Di luar itu. Pada saat yang sama.
Kami dari Koalisi Adil dan Makmur.
Juga masih melaksanakan.
Kegiatan pengumpulan data-data.
Dugaan pelanggaran dan kecurangan.
Yang kami sampaikan kepada.
Pihak Bawaslu dan DKPP.
Dan pihak-pihak yang terkait.
Dan dari daerah-daerah juga.
Teman-teman relawan segala macam.
Masih melaksanakan kegiatan.
Kalau misalkan ada utusan yang di.
Diutus oleh Pak Jokowi.
Misalkan Pak Luhut Panjaitan.
Menurut saya juga waktunya.
Masih sangat terlalu dini dan tidak tepat.
Oh, belum tepat waktunya itu ya? Iya.
Yang tepat kapan, Bang Ferry?
Menurut saya gini.
Semua pihak harus.
Bisa menahan diri juga.
Artinya bukan hanya kami juga.
Tetapi juga dari pihaknya Mas.
Dari pihak yang sedang berkuasa.
Supaya memberikan ruang.
Penggunaan ruang demokrasi.
Misalkan soal dugaan pelanggaran.
Dan apa namanya dugaan kecurangan.
Yang dilakukan. Nah, itu biarkan.
Supaya masyarakat juga tahu.
Bahwa demokrasi itu bukan sekedar nyoblos.
Juga adalah bagaimana kita.
Secara jujur, adil.
Ditentukan oleh bagaimana kita.
Kalau ada perbedaan pendapat.
Perselisihan, demokrasi memberikan ruang.
Untuk bisa memiliki mekanisme.
Ruang itu yang tengah diambil oleh teman-teman BPN.
Yang kemudian membawa.
Apa namanya fakta-fakta menurut BPN sendiri.
Luar itu misalkan ada undangan.
Terawih bareng.
Saya pasti datang kalau misalkan ada menteri mana.
Kalau ini nanti kalau Mas Arya kalau perlu nanti saya undang juga.
Saja saya undang mau kok.
Sekarang kemarin-kemarin agak nggak mau. Kapan diundang?
Kenapa tuh Bang Arya nggak mau?
Nggak pernah diundang sama Ferry ya.
Gimana gimana Bang Arya? Ada tanggapan?
Kalau saya sih gini ya.
Makanya kita juga coba menahan diri.
Terhadap isu-isu kecurangan dan sebagainya.
Karena sampai hari ini.
Yang diisukan kecurangan itu dugaan terus.
Terbukti juga belum ada. Dan.
Dan tidak tahu siapa yang buat kecurangan.
Juga nggak tahu.
Menahan dirinya kenapa tuh, Bang Arya? Ya.
Menahan diri untuk tidak membuat isu-isu terus gitu.
Karena merasa sudah mungkin menang atau kenapa?
Bukan, artinya kita cobalah menahan diri semua.
Baik untuk ke BPN dan sebagainya juga.
Untuk yang namanya isu-isu curang.
Sampai hari ini sudah.
Minggu keberapa ini? Udah mau tanggal, sekarang kan udah tanggal 6 ya.
Sementara udah hampir 2 minggu setelah.
Lebih dari 2 minggu setelah.
Pemilihan pencoblosan gitu ya.
Tapi kan ini ungkapan-ungkapan kecurangan.
Terus dikeluarkan. Tapi sampai hari ini.
Semua data itu.
Nggak ada, belum ada ini.
Belum ada terbukti. Bukannya ada, Bang Arya?
Kecurangan siapa yang melakukannya?
Siapa yang melakukannya?
Siapa yang melakukannya? Tuduhan ke siapa?
Ini kan seakan akan tuduhan.
Ke arah ke 01, tapi.
Nggak ada ke 01 sampai hari ini mana.
Satu yang terlibat dalam.
Kecurangan tersebut. Nggak ada juga.
Nah, justru kita inginkan ya.
Kita justru inginkan ini.
Marilah kita kembali kepada posisi dengan.
Terhadap semua proses yang ada.
Jangan membuat isu-isu seperti misalnya.
Kami punya data sekian misalnya.
Kemenangan pada hari pertama ini.
Setelah besoknya pencoblosan.
Tapi ternyata hari ini diungkapkan oleh teman-teman.
Demokrat. Angka tersebut adalah.
Angka setan gundul gitu.
Nah, ini kan ternyata kan di.
Koalisinya Mas Ferry juga.
Kemudian kemarin PKS juga mengatakan.
Mardani mengatakan, saya nggak tahu.
Pada penghitungan real count.
Gitu. Ini kan artinya dari pihak.
PKS juga seperti itu.
PAN juga ada ungkapan-ungkapan.
Walaupun tersirat seperti itu.
Jadi kita mulai hentikanlah.
Apa namanya, kami saja yang sudah menang.
Mencoba untuk mengglorifikasi gila-gilaan.
Kok terhadap itu. Tapi ini malah.
Nggak ada angka apa pun terhadap kemenangan.
Nggak ada tahu basis datanya.
Dari mana ya, tapi itu.
Ungkapan itu terus bahwa kami menang.
Akhirnya dan sebagainya, baru ini ada yang kecurangan.
Jadi yang dimau oleh Bang Arya itu.
Diredam dulu gitu atau gimana?
Kalau saya gini aja, kita kembalikan aja kepada semua.
Bukan saya bilang bahwa kecurangan tertutupi, tidak.
Kecurangan kalau memang ada, buka.
Yang diuntungkan dengan kecurangan itu.
Siapa yang terlibat, siapa
Yang membuat, pihak mana yang
Kecurangan, coba tunjukkan.
Sampai hari ini nggak ada, masih kabur aja.
Oke, baik. Bang Ferry, bagaimana?
Real count berdasarkan.
Data yang disampaikan.
Oleh relawan berbasis Android.
Yang sedang dilakukan adalah.
Real count yang berbasis.
Satu yang dikumpulkan oleh.
Partai koalisi dan relawan-relawan.
Di seluruh Indonesia.
Nah, jadi beda banget itu.
Yang waktu Pak Prabowo sampaikan 62%.
Ya nggak tahu data dari mana, Bas.
Dari Android, dari relawan-relawan kita semua.
Sama aja, quick count juga.
Datanya dari mana? Bukan C1 juga.
Kemudian kedua, bukan.
Yang sudah menggunakan infrastruktur.
Berbasis IT aja.
Itu belum selesai kok. Nah.
Itu satu hal. Yang kedua,
Mengenai soal dugaan kecurangan.
Tadi saya sampaikan.
Selain soal yang bersifat.
Salah input, mengapa salah.
Entry dan lain sebagainya.
Termasuk salah sistem perhitungan.
Disampaikan resmi oleh BPN.
Bahkan BPN sudah merekomendasikan kepada
KPU untuk segera menghentikan.
Proses dengan menggunakan sistem perhitungan.
Melaporkan ke Bawaslu juga ya Bang Ferry ya?
Itu datanya kan banyak. Jadi kita.
Tidak dalam posisi untuk menilai.
Yang menilai itu Data entry itu tidak harus tidak.
Atau masif itu biarkan bawah.
Data entry itu tidak.
Data entry itu tidak menunjukkan kecurangan. Dugaan pelanggaran pembinaan institusi.
Kita punya buktinya juga.
Ikut mendukung. Itu ada buktinya juga.
Ada videonya, ada bukti.
Fisiknya. Kemudian dugaan.
Penggunaan sumber daya dan keuangan.
Negara. Ada kok bukti-bukti.
Netralnya aparatur sipil negara. Baik, Bang Ferry. Ada videonya, ada buktinya.
Ya, kita berikan Bang Arya.
Untuk menanggapi, silakan Bang Arya.
Ada yang lebih penting lagi, Mas, soal
Kita gantian dulu.
Data kecurangan, data entry.
Data entry itu bukan kecurangan, itu kesalahan input.
Pihak 01. Tapi terjadi di banyak tempat. Demikian.
Dengan 02 juga. Di dua pihak.
Kedua belah pihak. Jadi kalau misalnya itu.
Sistematis, maka dia.
Semuanya akan menguntungkan salah satu pihak.
Saja. Ini tidak.
Malah kalau data yang kami dapat gitu ya.
Itu malah kita yang.
Besar gitu dapat kesalahan.
Data entry. Dan bagi kita itu.
Kita langsung kasih masukan kepada KPU untuk.
Diperbaiki. Lapor juga. Dan kita nggak.
Katakan bahwa itu adalah kecurangan dari pihak.
Dua, enggak loh. Nah, itu satu.
Baru yang kedua, dugaan BUMN.
Ini udah lama, ini isu lama.
Sebelum pencoblosan. Dan itu.
Setiap saya tanya mana buktinya.
Adukan, nggak ada.
Oke, baik, baik, baik.
Masih isu gitu. Nah, Ramadan ini.
Maunya kita hentikanlah isu seperti itu. Baik.
Kang Ujang, Kang Ujang, Kang Ujang.
Situasi bagaimana? Ini kita kan maknai Ramadan.
Koridor demokrasi berjalan, tapi sisi lain.
Supaya ini tidak apa, tidak.
Berkelanjutan, ada solusi.
Itu bagaimana harusnya supaya semuanya baik-baik?
Salah satu makna Ramadan adalah menahan.
Sendiri, al-imsak. Jadi.
Apa pun yang dilakukan, katakanlah proses pemilu.
Sedang berjalan ya kan. Katakanlah kalau.
Ada kecurangan, ya kan tadi tuduhan-tuduhan.
Itu ya kumpulkan.
Buktikan dan laporkan. Dan kita.
Rakyat Indonesia menunggu.
Bukti-bukti itu sehingga apa?
sehingga proses demokrasi berjalan dengan baik
Keduanya harus menahan diri nih, kedua kubu ini.
Karena maknanya memang menahan.
Karena itu menahan diri dari apa tadi?
Dari misalkan kita tidak menggebu-gebu.
Untuk menyerang orang lain.
Bukan berarti saling serang, tidak.
Tapi ini tensinya sudah meredah.
Ke depan artinya apa? Tidak juga tadi.
Menyalahkan orang lain ya kan.
Kedua kubu juga tidak.
Semua itu kita tahan, harus lebih bersabar.
Nah, ini sebenarnya makna yang dalam dari.
Dikatakan belum penuh berkah. Ya berkahnya.
Bagi siapa ya? Bukan hanya bagi
Atau 01, baik bagi semua.
Bagi semua rakyat Indonesia. Nah, hari ini.
Oleh karena itu begini, jangan kecewakan.
Rakyat Indonesia ketika 17 April 2019.

Ke TPS ya kan, lalu.
Dengan cara tertib, damai dan aman.
Kita buktikan bahwa Ramadan yang penuh rahmat.
Ini ya kan kedua kubu tadi.
Bersinergi dalam kebaikan. Kalau ada kecurangan.
Silahkan laporkan ya kan. Itulah sebenarnya.
Mekanisme demokrasi yang terbaik.
Oleh karena itu kita membuka ruang.
Masyarakat sedang menunggu begitu kan.
Apa namanya, kedua kubu untuk selalu menjaga.
Sinergitas dalam Ramadan ini. Nah, ujungnya.
Apa? Ujungnya rekonsiliasi demi.
Bangsa Indonesia yang lebih utuh.
Lebih baik ketika kita tercerai.
Berai ini yang akan rugi.
Nah, seluruh rakyat Indonesia sedang menunggu.
Ini kesabaran dari kedua.
Mungkinkah rekonsiliasi
Yang tadi Kang Ujang katakan itu.
Terwujud di bulan yang
Berkah ini? Saya yakin.
Karena begini, Pak Prabowo ini negarawan.
Pak Amin Rais juga negarawan.
Bang Ferry juga.
Tokoh muda negarawan. Jadi kan derajat yang
Paling tinggi dari seorang politisi kan negarawan.
Jadi dengan kenegarawan beliau-beliau ini.
Saya yakin punya keyakinan bahwa.
Mereka tetap.
Akan berjalan dengan mekanisme hukum.
Lalu ujung-ujungnya akan bersatu.
Kembali. Kenapa? Ini karena harus turun ke masyarakatnya.
Begitu kan ya, kalau rakyat nih.
Kita yakin bahwa bangsa ini harus kita jaga.
Bersama-sama. Kalau tidak.
Ya kita akan bercerai berai. Oleh karena itu.
Konsep kenegarawanan tadi yang saya katakan.
Pak Amin Rais juga negarawan, Pak Prabowo.
Bang Ferry dan lain sebagainya ini menjadikan.
Kita akan bersatu. Sama juga dengan.
Bang Arya dan kubu 01. Nah,
Inilah sebenarnya yang menjadikan Indonesia.
Indah, berbeda-beda tapi kita satu.
Jadi berbeda-beda tapi kita memiliki rahmah.
Jadi ada rahmah, ada kasih sayang.
Di antara kita semua. Jadi.
Itu adalah suatu.
Keniscayaan. Jadi akan terjadi di Ramadan.
Baik, terakhir kata-kata yang baik.
Yang menenangkan dari Bang Ferry.
Dan juga Bang Arya sebagai sahabat, sebagai teman.
Bagaimana Bang Ferry dulu deh kalau gitu.
Singkat saja Bang Ferry.
Iya, bulan Ramadan harus kita laksanakan.
Sebaik-baiknya kita harus meningkatkan ibadah.
Tidak boleh melupakan bahwa.
Tapi juga kita harus menekan.
Akan ke soal.
Kemungkaran, soal ketidakadilan.
Nah, itu penting.
Itu prinsip kita beragama, agama apa pun.
Dan oleh karena itu.
Kami minta supaya.
Semua pihak menahan diri.
Sebagaimana mestinya yang diatur oleh.
Baik. Ya, Bang Ferry. Dan sebagainya.
Koalisi Adil Makmur, Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Sampai dengan hari ini.
Masih ingin melaksanakan.
dan pelanggan dan pencerahan
Kasih. Standing kita. Oke.
Kita berharap ini jadi ruang penuh berkah bagi kita semua.
Penuh berkah bagi Indonesia.
Kita ikuti proses yang ada.
Mari menahan diri.
Sesuatu yang bisa membuat kebencian.
Atau mengumbar fitnah.
Mari kita jaga semua.
Betul. Kedua belah pihak ini ya, Bang Arya.
Ya, kita menjaga semua.
Supaya yang terbaik bagi semuanya. Oke, mudah-mudahan paling tidak.
Dan kita bisa menyikapinya semua secara
Di antara kedua belah pihak.
Terima kasih banyak.
Bang Ferry, Bang Arya, terima kasih banyak sudah.
Kang Ujang, terima kasih banyak sudah hadir.
Di Prime News malam hari ini. Kami akan
Segera kembali dengan.
Sejumlah informasi lain, tetaplah bersama kami.